Yang tidak boleh dilakukan ketika bayar pakai QRIS.
Gimana? Totalnya berapa nih? Jadi total pesanannya Rp53.751. Pembayarannya mau pakai apa, kakak?
OjoPay, ShopeePay, AJ Link, boleh Kak, di-scan langsung aja. Oke, saya scan ya.
Bismillah dulu boleh gini, Mis? Boleh, silahkan Kak. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Masukin nominalnya Kak.
Berapa tadi nominalnya? Rp53.751. Ulangi, ulangi deh. Gimana, gimana?
53.000. Ah, ribet, ribet, ribet nih. Masukin nominalnya jangan sampai salah. Eh, Mas, Mas, Mas, pinnya.
Jangan salah. Sobat Rupiah yang baik, ingat, kode PIN atau OTP sifatnya rahasia. Jangan bagikan.
Kepada orang lain, apalagi orang jahat. Jadi kalau mau berbagi makanan atau donasi aja ya.
Sudah kakak, berapa total semuanya? Tadi 3 ayam ya, 2 nasi dan 1.
Air. Totalnya jadi.
Belum ada notifikasi masuk nih.
Sudah, Kakak, tapi tidak bisa ini.
Sobat Rupiah yang budiman.
Biasakan cek saldo sebelum transaksi.
Dan pastikan yang Anda gunakan
Aplikasi pembayaran yang resmi.
Atau aplikasi cari jodoh.
Iya, ini Babe mau pesen buku lagi.
Saya siapin sekalian, nanti saya kirim nomor rekeningnya ya.
Jadi, aneh nggak perlu datang ke situ.
Nanti QRIS-nya ane scan dari sini.
Udah gampang, aneh kagak kena biaya transfer lagi.
Udah deh, buruan kirim gambar kerisnya.
What?
Pastikan mengirim kode QR.
Untuk bertransaksi dengan gambar yang jelas.
Tidak kabur dan tidak terhalang oleh apa pun.
Agar dapat dibaca oleh sistem.
Cek dulu sebelum mengirim gambar.
Untuk menghindari foto selfiemu menjadi viral.
Pakai QRIS jadi cememuah.